Enggak, Pak. Bella lebih memilih pergi sama Afif.
Saya nggak bisa menahan Bella.
Udah aku duga, Afif pasti tahu dari seseorang kalau dia sekarang sedang menempati rumah aku.
Makanya demi harga dirinya dia, dia memutuskan untuk pergi.
Kita harus cari tahu siapa orang itu.
Itu pasti. Mas Iko terus kabari aku ya.
Bagaimana kamu bisa bertahan di luar sana, Bella?
Kamu juga tahu soal ini.
Enggak, aku gak tahu.
Lagian kamu lihat dan dengar sendiri kan.
Kalau Siti yang memperbolehkan kita tinggal di rumah ini.
Lo mau nyalahin Bella lagi, Viv?
Lo bilang lo mau berubah kan, Viv?
Tapi lo nggak berubah, Viv.
Lu tetap sama.
Lo suka menghakimi orang sesuka diri lo, Viv.
Emang kenapa kalau rumah ini rumah Reno?
Saya yang minta bantuan sama Reno, bukan Bella.
Saya cuma pengen Bella itu punya tempat berlindung.
Dia itu lagi hamil, Afif.
Kamu.
Kamu lagi hamil.
Aku hamil.
Kamu gak percaya kalau ini anak kamu?
Seperti kamu meragukan Syifa.
Udahlah, Afif.
Kamu percaya atau enggak kalau ini anak kamu?
Karena yang jelas aku yang tahu.
Siapa anak yang aku kandung.
Punya harga diri, Afif.
kamu itu jangan egois afif
Tapi kita
Tetap harus pergi dari rumah ini. Loh, pergi? Kenapa harus pergi? Kamu itu jangan.
Ma, aku bukan mau egois.
Tapi aku masih punya harga diri.
Aku masih sehat.
Aku masih bisa berjuang.
Aku akan memperjuangkan hidup aku.
Aku akan memberikan makan kepada anak dan juga istriku.
Dan juga tempat tinggal.
Tapi tidak dengan menerima belas kasihan dari orang lain.
Terserah kamu, Bella.
Kamu bisa memilih kok.
Kamu bisa tinggal di sini.
Atau ikut dengan aku.
Hidup aku itu.
Ke mana pun kamu pergi.
Aku pasti ada selalu di sisi kamu.
Ayo, kalau gitu kita bersiap sekarang.
Kamu jangan tinggalin mama.
Apa karena ada kami, Bella?
Jadi kamu gak
Aku harus tetap ikutin suami aku.
kami akan tinggal sekalipun
Kita yuk.
Karena sama mama juga boleh kok.
Itu pun kalau mau.
Mama, Bella. Ma, udah. Udah, Ma, biar.
Bella punya pilihan sendiri, Ma.
Doain aja mudah-mudahan Allah selalu melindungi Bella, Maya.
Bella lebih memilih pergi sama Afif.
Saya nggak bisa menahan Bella.
Afif pasti tahu dari seseorang kalau dia sekarang sedang menempati rumah aku.
Makanya demi harga dirinya dia, dia memutuskan untuk pergi.
Kita harus cari tahu siapa orang itu.
Mas Iko terus kabari aku ya.
Bagaimana kamu bisa bertahan di luar sana, Bella?
Ma, Bella, kakak, kalian tunggu di sini dulu ya.
Aku mau pergi sebentar.
Aku ada sedikit urusan.
Apip jangan lama-lama ya.
Aduh, Mama nggak biasa nih di tempat seperti ini.
Banyak orang, panas.
Harus membiasakan diri.
Ini semua gara-gara kamu sih, Bella.
Hidup saya jadi seperti ini.
Jangan salahin Bella terus, kenapa sih, Mas?
Kamu kenapa sih selalu ngebelain dia?
Udah jelas Bella yang salah kita jadi di sini.
Aku butuh uang itu.
Aku mohon sama Bapak.
Kamu ini baru kerja di sini udah mau kasbon aja.
Semuanya itu ada aturannya.
Kalau sudah 6 bulan kerja, baru bisa kasbon.
Anak dan istriku tidak punya tempat tinggal.
Mereka akan tinggal di jalanan, Pak.
Tolong pinjamin aku uang.
Untuk membayar rumah kontrakan.
Mah, Karena, Bella.
Aku udah dapat tempat tinggal.
Kita berangkat sekarang yuk. Yaudah yuk. Ayo.